Kamu teh gak usah sedih kayak begitu atuh, Cu.
Apa, Mah, hikmahnya?
Kita kan gak punya rumah.
Sekarang kita teh punya rumah.
Semoga aja di sana nanti rame.
Emak hampir menikah sama si Kemet.
Udah tukeran cincin.
Udah menentukan hari.
Pesta udah dipersiapkan.
Rumah udah dirias.
Perias pengantin sudah menjahit baju emak.
Warna merah muda.
Ada manik-manik di leher ini.
Campur budaya Arab dan Sunda.
Yang ngejahitin baju emak Cecici.
Si Cici itu terkenal perias pengantin.
sebelum dia berubah
Hari sebelum menikah.
Si Kemet tertangkap warga Cimacan.
Dia berduaan dengan gadis lain.
Dunia rasanya runtuh.
Semuanya jadi satu.
Masukkan barang-barangmu ke dalam kardus.
Longsor tidak akan menunggu lama.
Dede bakal ngelupain Asobri.
Dede akan ngelupain.
kalau sudah pasti dia akan lupa
dede akan lupain
Kalau koneksi lagi susah.
Atau Esi lagi diajak keluar kota.
Secara kita lusa.
Sudah harus pergi dari kampung ini.
Sambil kamu cari rumah.
Kamu kan bisa tinggal bareng di penampungan.
Ya kan di penampungan.
Tidak bisa bawa perabotan rumah, Ceng.
Saya pamit dulu ya.
Saya mau ke Ciraos.
Mungkin kejadian ini.
Membuat kita menjadi berpencar-pencar.
Tapi jangan sampai.
Membuat keluarga kita menjadi berantakan.
Ke Ciraos mah nggak jauh.
Hitungannya sambil jalan-jalan cari rumah.
Gak apa-apa, gak masalah kali.
Kalau kamu nggak mau pindah.
Ya, anggap aja kamu jalan-jalan.
Nganterin saya lihat-lihat rumah.
Ke Ciraos mah gak jauh, Kum.
Paling abis lohor kita udah sampai.
Ya sudah, saya ganti baju dulu.
Eh, nggak usah, ini juga udah capek.
Ini dari pagi, Doi.
Malu dilihat orang.
Ini pada mau ke mana nih?
Enggak mau ke mana-mana.
kamu diam aja

Nggak cari rumah begitu?

kamu gak cari rumah masalah gampang ya yaudah ya
Gampang, masalah sepele.
Eh, jangan dianggap gampang, Ceng.
Rumah-rumah murah itu susah dicari.
Percayalah apa yang dikatakan Dadang.
Cepet ganti bajunya, Kum.
Kamu teh gak usah sedih kayak begitu atuh, Cu.
Hikmahnya. Apa mah hikmahnya? Kita.
Nggak punya rumah. Sekarang.
Punya rumah. Semoga jadi.
Eh, udah beberes aja. Emangnya hari ini jadwal pengangkutannya?
Besok, Ce, ini teh lagi nyicil beberesnya.
Oh, Ari Ceu Imas teh udah pernah belum sih ke Jonggol?
Ya ampun, Ce. Di sana itu ya, Ce, semuanya masih hutan, masih banyak macannya, Ce.
Ari macan teh udah punah di Pulau Jawa, Ce.
Justru karena macan itu udah punah, Cek. Mana masih gelap gulita, belum ada listrik.
Loh, bukannya kata Pak Kades teh udah ada listrik?
Oh, ada listriknya.
Ya listrik sih ada, Ce, tapi ya listrik asal-asalan. Gerimis dikit juga mati listriknya.
Lagi pula, Ce, kenapa sih nggak cucu tuh berangkat aja ke luar negeri?
Cu, kalau misalnya emang kamu nggak mau.
Jauh-jauh dari mama mah gak usah lama-lama di sana.
Setahun juga udah cukup buat kamu ngumpulin uang.
Gak usah, Ce.
Nih ya, kalau kamu berangkat ke sana.
Kamu pulang ke sini kamu udah bisa beli rumah.
Pindah deh dari Jonggol.
Setahun mah gak lama, itu mah cuma sebentar seumur jagung.
Cuma satu kali kamu gak pulang Lebaran.
Bang Toyib aja kalah, Ce.
Bang Toyib itu 3 kali nggak pulang lebaran, istrinya nggak dapat apa-apa.
Satu kali Lebaran aja gak pulang.
Sampai sini udah bisa beli rumah.
Makasih, Ce, tapi nggak usah.
Bukan cuma itu aja, Cu.
Bukan cuma bisa beli rumah.
Tapi ini bisa buat modal kamu rekaman.
Ya udah kalau gitu saya permisi ya.
Assalamualaikum, Cek Cu.
Kalau misalnya emang berubah pikiran, kabarin saya ya.
Mah, setahun kan sebentar, Mah.
Tapi kan bisa beli rumah.
Kamu teh mau pindah ke mana, Ocat?
Rumah saya besar.
Tanah dan sawah saya banyak.
Saya bisa pindah ke mana saja.
Rumah kamu kecil.
Uang ganti ruginya tidak banyak.
Cuman Pak Ustadz yang percaya sama saya.
Yang menyuruh saya ajan.
Yang memberi pinjaman modal.
Ustaz, Pak Ustaz.
Sukses.
yang beri uang kepadanya
yang beri uang kepadanya
Bye.
Assalamualaikum, Pak Kemed.